Tim gabungan dari Polda Jawa Tengah dan Polres Brebes menangkap kelompok tersangka perampokan nasabah bank di sebuah rumah kos di Brebes.
Dari enam tersangka, dua di antaranya kini masih buron.
Jumat pagi polisi menyisir sejumlah rumah kos di Kampung Saditan, Brebes.
Beberapa polisi menyamar untuk menemukan tempat persembunyian sekelompok orang yang diduga merampok nasabah BCA di Pemalang sehari sebelumnya.
Di rumah kos milik warga Saditan Indah 2, polisi menemukan 6 orang tersangka perampok yang menyewa dua kamar kos.
Polisi kemudian mengepung dan menyergap para tersangka.
Tiga orang langsung ditangkap, namun dua orang melompat dari lantai dua.
Satu orang lainnya dibekuk warga setelah polisi meninggalkan lokasi.
Saat ini, polisi masih mencari dua orang yang meloloskan diri.
Terima kasih, ini pembelajaran bagi warga kami yang ada kegiatan untuk penginapan rumah tinggal, rumah kos ya.
Ini kadang memang tidak melaporkan ke RT sehingga kami tidak pernah merekam identitas siapa yang bertempat tinggal sebagai pendatang di tempat kos.
Ketika kami melihat yang pelaku ini, malam biasanya baru keluar dari rumah.
Karena mungkin aktivitasnya siang, jadi malam biasanya hanya berpapasan ketemu mau mencari makan biasanya.
Kelompok ini merampok nasabah BCA bernama Muhammad Salam di Jalan Semeru, Pemalang,
Mereka membawa kabur uang 150 juta rupiah.
Komplotan ini menggunakan pecahan keramik busi untuk memecahkan kaca mobil milik korban.
Hasil di mana kamu dapatnya?
Informasikan untuk kejadian curat.
Dengan modus.
Peran di pecah kaca di Pemalang, kejadian kemarin hari Kamis tanggal 26 Juli 2018 sekira jam 09.30 di Jalan Semeru.
Tepatnya di depan toko herbal.
Jadi hasil penyelidikan kita lewat rekaman CCTV yang ada di BCA maupun di masjid dekat TKP.
Diduga pelaku adalah dua orang menggunakan sarana sepeda motor.
Dan pelaku ini sudah membuntuti korban dari BCA.
Setelah dia berhasil mengambil uang dengan memecah kaca.
Kemudian dia melarikan diri ke arah barat.
Dan diduga pelaku ini adalah bukan pelaku lokal.
Ini adalah lintas provinsi.
Dimungkinkan kelompok Palembang.
Polisi juga menyita 3 sepeda motor yang dipakai untuk berbuat kejahatan.
Uang hasil merampok, dan telepon seluler.
Imam Suripto, Brebes.